Maskapai penerbangan nasional Garuda Indonesia meresmikan rute baru Surabaya-Madinah.
Rute ini dilirik pebisnis Garuda Indonesia karena potensi pasar umroh di Jawa Timur cukup menjanjikan.
Penerbangan dari Surabaya menuju Madinah pulang pergi ini dijadwalkan satu kali seminggu.
Dengan menggunakan pesawat Airbus A330-300 berkapasitas 360 penumpang all economy class.
Penerbangan perdana dari Surabaya ke Madinah tersebut tidak hanya menjadi tambahan pilihan perjalanan bagi penumpang.
Tetapi juga merupakan upaya optimalisasi potensi pasar umroh.
Menurut Direktur Kargo Garuda Indonesia, jemaah umroh khususnya di Jawa Timur setiap tahun selalu meningkat.
Sehingga menjadi bisnis penerbangan yang potensial.
Secara spesifik ke marketnya umroh, market religi ke Arab Saudi.
Kita sudah tahu namanya growth.
Daripada marketnya sendiri di Jawa Timur. Tahun 2013 itu 144 ribu jamaah umroh.
Tahun 2014 naik 180 ribu, kemudian 2015 kemarin 240 ribu.
Ribu itu kenaikan berapa? 33%.
Bayangin kenaikan 33% daripada jamaah yang pergi.
Dalam penerbangan pertamanya, maskapai penerbangan ini mengangkut sekitar 339 penumpang.
penyediaan rute baru tersedia
Baru tersebut mendapat tanggapan positif dari penumpang.
Karena dapat mempersingkat waktu perjalanan.
Ini bersyukur sekali ketika ada penerbangan langsung Mekah, Madinah.
Karena dengan demikian lebih menghemat waktu yang biasanya ke Jeddah dulu ya.
Baru ke Madinah, jadi membutuhkan 6 jam lagi.
Nah, ini kalau langsung alhamdulillah lebih cepat lagi.
Alhamdulillah kami bersyukur banget.
Dengan dibukanya rute baru ini, Garuda Indonesia menargetkan dalam setahun.
Sekitar 14.000 anggota jemaah.
Umroh menggunakan maskapainya.
Hingga kini, rute penerbangan ke Madinah merupakan rute penerbangan internasional ketiga.
Yang dilayani Garuda Indonesia dari Surabaya selain rute Singapura dan Jeddah.